Pandemi COVID-19 masih belum berakhir, bahkan beberapa peneliti menyebut bahwa SARS-CoV-2 ini sudah mulai bermutasi menjadi lebih kuat dan berbahaya bagi manusia.
Penelitian terbaru menemukan bahwa virus corona yang merajalela di seluruh dunia telah mengalami mutasi.
Mutasi virus corona yang ditemukan di Indonesia juga diindikasikan memiliki tingkat penularan yang lebih tinggi dibandingkan virus aslinya yang pertama kali dilaporkan di Wuhan, Tiongkok.
Nah, bagaimana potensi penularan varian baru corona ini dan seberapa parah gejala yang akan ditimbulkannya?
Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Tidak ada atau belum ada bukti yang menyatakan bahwa mutasi D614
secara terbaru d enam ratus empat belas g ini lebih ganas atau lebih berbahaya
Secara keilmuan, mutasi dalam virus tidak selalu membuatnya menjadi lebih ganas.
Menurut Direktur Lembaga Biomolekuler Eijkman Amin Subandrio, mutasi pada virus adalah hal yang wajar.
Virus bermutasi untuk beradaptasi dengan lingkungan tempat hidupnya.
Mutasi ini bersifat acak, tidak selalu menjadi lebih ganas.
Ada pula kasus mutasi yang membuat virus menjadi lemah.
Virus corona ini sejak awal memang sudah punya mutasi dan di satu sisi.
Kita bisa memanfaatkan mutasi-mutasi itu untuk mengidentifikasi atau melacak mobilitasnya.
Dia bergerak ke mana saja itu bisa.
Kemudian kita bisa melihat kekerabatannya juga dari berdasarkan pola mutasinya.
Di Indonesia, varian mutasi virus D614G pertama kali terdeteksi di Surabaya pada bulan April 2020.
Temuan itu berdasarkan hasil analisa seluruh sekuens genom virus corona di Indonesia.
Yang telah dikirimkan ke Global Initiative of Sharing All Influenza Data atau GISAID.
Lembaga internasional ini mempelajari data genetika virus dari seluruh dunia.
Salah satu sifat virus mutasi ini adalah lebih cepat menular.
Namun menurut dosen epidemiologi Universitas Indonesia Pandu Riono, hal itu baru berdasarkan penelitian di laboratorium.
Belum ada penelitian lanjutan bahwa penularan cepat itu juga terjadi di luar laboratorium.
Hal-hal yang di laboratorium belum tentu berlaku pada di manusia.
Ya kan, selnya diuji coba di lab tuh selnya sangat sederhana.
Manusia kan selnya kompleks.
Meski mengalami mutasi, kedua pakar tersebut sepakat bahwa hal itu tidak mempengaruhi.
Penelitian vaksin yang saat ini sedang berjalan.
Karena bagian dari virus yang menjadi target vaksin tidak ikut berubah. Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro, CNN.
Ya, para ahli telah mengungkap varian baru virus corona yang disebut D614G ditemukan di Indonesia sejak bulan Maret tahun ini.
Mutasi D614G ini disebut 10 kali lebih menular dibanding jenis virus corona lainnya.
Lantas, apakah keberadaan D614G mempengaruhi pengembangan vaksin yang dilakukan saat ini?
Ini dan berbagai macam mengenai corona COVID-19 saya akan diskusikan langsung bersama Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Profesor Amin Subandrio.
Dan karena kita tentu saja harus melakukan protokol kesehatan, kita lakukannya lewat Zoom.
Alhamdulillah baik, Mbak Desi. Iya.
Sehat ya Pak. Kita.
Ada di rumah sekarang, Prof, atau di laboratorium?
Kebetulan sedang work from home aja. Iya.
Prof Amin, kita terakhir ketemu sudah lumayan ya beberapa bulan dan COVID-19 ini di Indonesia sudah ada sejak bulan Maret tahun ini.
Jadi sekitar 6 bulan ya.
Nah, pasti cukup banyak ya penemuan atau pemahaman.
Yang sekarang dimiliki oleh para ilmuwan bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia ya.
Karena ini merupakan sesuatu yang baru dan banyak sekali tentu saja penelitian dilakukan dan juga kasus-kasusnya tetap meningkat.
Kira-kira dalam 6 bulan yang lewat ini, Prof, apa-apa saja pertama dari segi virus corona itu sendiri, apa yang kita bisa pelajari?
katanya ada yang mutlak
Ada.
ada yang mutlak
Mutasi yang lebih gawat lagi dan juga khususnya di Indonesia juga terjadi semacam mutasi dari virus corona D614G ini.
Ya, terima kasih Mbak Desi.
Jadi kalau kita ya ikuti perkembangannya tentang virusnya, yang pertama yang ada perubahan drastis itu kan yang awalnya hanya di penularannya.
Hanya diketahui.
Melalui droplet kemudian berkembang menjadi airborne ya, di beberapa setting ya, artinya di rumah sakit atau di restoran, di kantor ya, tergantung dari situasi dan kondisi setempat.
Itu juga sudah membuat perubahan signifikan dalam kebijakan-kebijakan pengendalian virus ini.
Nah, terkait dengan mutasi, ya sebetulnya mutasi D614G itu artinya mutasi, sebetulnya virus ini bermutasi secara rutin ya, artinya setiap kali dia replikasi dia pasti mutasi.
Walaupun ada juga yang namanya silent mutation atau tidak mutasi sama sekali, tapi jarang.
Sebagian besar dia mutasi dan mutasi.
Itu terjadi secara acak, secara random, dan kemudian ada proses seleksi.
Nah, mutasi yang terjadi di posisi 614 itu, di mana D itu adalah simbol dari asam amino asam aspartat yang berubah menjadi G.
G itu simbol dari glisin.
Jadi ada perubahan dari asam amino asam aspartat menjadi.
Nah, itu sudah diamati, sudah ditemukan sejak Januari sebetulnya.
Di Jerman dan di China.
Nah, kemudian bulan berikutnya Februari ada satu lagi kasus ditemukan di Brazil.
Ya, sampai Februari hanya di dua tiga tempat itu aja.
Tetapi bulan Maret.
Itu dalam ada satu periode itu 2 minggu, itu dari yang tadinya hanya diketahui di daerah Eropa dan sedikit di Afrika Utara, itu ternyata dalam 2 minggu.
Dia sudah menyebar ke benua lain.
Hanya dalam 2 minggu.
Dan jumlahnya menjadi tiba-tiba menjadi 1.300 isolat virus yang diketahui.
yang diketahui memiliki mutasi
Dan bulan berikutnya naik menjadi beberapa belas ribu.
Dan saat ini total seluruh dunia di antara virus-virus yang sudah dilaporkan whole genome sequence-nya ada lebih dari 100 ribu virus.
Prof, ini mutasi ini khusus untuk virus corona ini atau memang ini ciri khas dari virus SARS-CoV secara keseluruhan?
Jadi khusus untuk.
Pertama kan yang dulu ya.
Itu tidak terlalu banyak mutasinya atau tidak terlalu ada mutasinya?
Yang mana yang dulu?
Yang untuk yang pertama.
Yang SARS-CoV yang pertama ada juga.
Jadi setiap virus itu selalu ada mutasinya.
Jadi ini dari segi penyebabnya utamanya itu apa dan dampaknya terhadap ke aktivitas atau penularan ya virus ini seperti apa, Prof?
Ini sesuatu yang cukup mengkhawatirkan bagi kita?
Nah, sejak ditemukan mutasi itu,
Kemudian diuji di laboratorium.
Dan diamati, ternyata virus yang membawa mutasi D614G itu bisa menginfeksi sel manusia.
Artinya dia masuk ke dalam sel dengan kecepatan yang lebih tinggi dibanding dengan virus SARS-CoV-2 yang tidak memiliki mutasi tadi.
Jadi kecepatan masuk ke dalam sel.
Kita sebutlah sebagai infectivity-nya.
Jadi lebih berbahaya ya?
Sebentar, belum tentu.
Ya, paling tidak lebih cepat lah ini infection rate-nya.
Lebih cepat masuk.
Tapi kemudian itu diamati di laboratorium.
Tetapi kemudian ini diterjemahkan sebagai lebih cepat menular.
Kemudian menularkan ke lebih banyak orang.
Dan juga menyebabkan.
Gejala penyakit lebih berat.
Dan juga menyebabkan sakitnya lebih sulit disembuhkan.
Tapi ternyata itu belum terbukti secara kuat ya.
Jadi kalau kita lihat dari kajian-kajiannya belum ada bukti scientific evidence yang cukup kuat untuk mendukung hipotesis tadi.
Juga termasuk apakah dia bisa memengaruhi kinerja vaksin.
Ya, karena kebetulan setelah diamati mutasi D614G itu memang menyebabkan perubahan di spike proteinnya.
Tetapi ternyata posisinya berbeda dengan posisi ujungnya.
Jadi tidak terjadi di ujungnya spike protein.
Tapi agak ke atas sedikit.
Sedangkan bagian ujungnya, di mana bagian itu yang menempel pada sel manusia yang kita sebut sebagai receptor binding domain, RBD.
Itu tidak terganggu.
Jadi dengan mutasi D614G itu tidak mempengaruhi struktur dari RBD.
Sehingga kalau kita membuat vaksin yang diarahkan ke RBD,
Maka vaksin itu tidak dipengaruhi kinerjanya.
Jadi ini relevansinya itu bagaimana kita untuk membuat vaksinnya sesuai dengan mutasi yang terjadi kepada virus ini.
Prof, kita istirahat sebentar, tapi jangan ke mana-mana dulu dan tetaplah bersama kami. Ya. Insight with Desi Anwar akan segera kembali.

Tadi ada yang menarik, Prof.
Lebih tinggi ini penularannya ya dibanding dengan virus corona lainnya.
Tapi Prof mengatakan tidak mungkin saja tidak lebih membahayakan.
Ini bagaimana dari segi simptom atau apa yang dirasakan oleh penderitanya, Prof?
Ya, jadi sekali lagi itu hanya diamati di laboratorium.
Bahwa dia.
Infeksi lebih cepat.
Nah, yang merupakan konsekuensi dari situ yang diamati di beberapa kasus adalah karena dia menginfeksi lebih cepat.
Maka viral load, ya, jadi kadar virus di saluran nafas pasien itu ditemukan lebih tinggi.
Jadi kalau kita periksa dengan swab ya.
Ketika diambil, ternyata viral load-nya lebih tinggi.
Dibanding dengan yang mereka tanpa mutasi tadi.
Nah, kemudian itu dijadikan satu logika bahwa kalau virusnya lebih tinggi,
Maka dia bisa menginfeksi lebih cepat atau menginfeksi lebih banyak orang.
Nah, tapi itu masih harus dibuktikan lagi korelasinya.
Apakah memang selalu demikian?
Itu baru diamati di beberapa kasus memang memiliki kandungan virus atau viral load yang lebih tinggi.
Tapi untuk gejala klinisnya kita belum punya data.
Tapi secara logika kalau viral loadnya atau tingkat jumlah virusnya yang ada di tubuh itu lebih tinggi.
Seharusnya dampaknya terhadap si pasien juga jauh lebih membahayakan.
Bukankah begitu, Prof?
Atau ini tergantung kepada imunitas masing-masing pasien?
Jadi misalnya pada kasus.
Jadi gini, kalau Pak pasien terserang.
Seseorang terserang dengan SARS coronavirus 2 ini.
Itu kan ada tiga stage utama.
Yang pertama adalah gejala ringan.
Sebelumnya tentu kalau tidak ada gejala kan kita sebut sebagai OTG ya.
Maka dia akan menunjukkan gejala ringan.
Kemudian dia kalau berkembang menjadi lebih berat.
Maka gejalanya menengah.
Dan yang ketiga, stage 3 itu yang menjadi berat sekali.
Tetap di stage yang pertama dan sembuh sendiri.
Nah, itu juga di antara mereka pun viral load-nya bisa beda-beda.
Ada yang virusnya rendah, ada yang virusnya tinggi.
Memang kita hipotesiskan bahwa kalau virus viral load-nya tinggi,
Kemungkinan besar menjadi berat itu lebih besar.
Tetapi kita harus ingat juga bahwa dalam perjalanan penyakitnya.
Tidak semua, tidak seluruh perkembangan gejala penyakit itu.
Disebabkan oleh virusnya murni.
Tergantung dari misalnya comorbid.
Itu yang menyebabkan beratnya gejala.
Prof, kalau kita lihat dari angka yang positif.
Yang ada di Indonesia.
Kita mungkin kalau negara lain bicara mengenai second wave atau gelombang kedua ya.
Kita mungkin masih dalam gelombang pertama.
Kita sekarang jumlahnya itu dalam 6 bulan ini sudah meningkat ke hampir 250 ribu.
Yang kasus yang positif.
Sementara jumlah kematiannya juga sudah mendekati 10 ribu.
Tapi angka kesembuhannya juga sudah mendekati 200 ribu.
Ini dengan angka ini menurut Prof.
Ini karena jumlah testingnya dilakukan juga lebih banyak.
Ataukah ada kontribusinya dari ya tentu saja perilaku.
Tapi juga dari segi aspek penularan virus ini sendiri.
Bagaimana Prof memandangnya?
Ya, jadi jumlah-jumlah kasus positif yang bertambah setiap hari itu.
Memang disumbang oleh beberapa faktor.
Memang di beberapa daerah itu meningkatnya karena kita melakukan tracing.
Tracingnya lebih banyak diperiksa.
Otomatis yang ditemukan positif juga lebih banyak.
Itu merupakan signal bagus ya.
Di satu sisi di situ.
Tetapi di daerah lain juga dikontribusi oleh bertambahnya kasus yang positif.
Yang betul-betul karena tadi perilaku.
Dan sebagainya.
Nah, bagaimana kita melihat angka-angka itu?
Apakah serius atau tidak.
Sebenarnya yang menjadi perhatian kita adalah.
Di antara yang positif-positif itu.
Berapa banyak yang masih membutuhkan perawatan di rumah sakit.
Jadi misalnya totalnya.
Ada ditemukan sekarang 250.
Tapi sudah sembuh.
Nah, tentu di antara itu berarti ada yang sakit sekitar 80 ribuan yang masih membutuhkan perawatan.
Nah, selisih itu yang harus tentu dikurangi dengan yang meninggal ya.
Hampir 10 ribuan. Nah, yang menjadi kekhawatiran kita adalah.
Selisih antara mereka yang mendapatkan.
Yang membutuhkan perawatan rumah sakit.
Dengan kapasitas bed di rumah sakit.
Lebih spesifik lagi adalah berapa yang membutuhkan perawatan ICU.
Dan berapa kapasitas tempat tidur di ICU misalnya. Iya.
Ada orang yang membutuhkan perawatan di rumah sakit.
Tapi tidak mendapatkan bed.
Maka dia akan.
Somewhere di rumah.
Dan itu bisa menjadi sumber penularan bagi.
Dan mungkin bisa memperparah kondisinya ya.
Karena tidak mendapatkan bantuan atau akses terhadap fasilitas medis yang baik.
Tapi worst case scenario untuk Indonesia menurut Prof ini sendiri bagaimana?
Karena kita sekarang hampir memasuki.
Istilahnya di negara lain.
Memasuki gelombang kedua ya.
Ini kan sudah akan memasuki musim.
Gugur dan kemudian musim.
Apakah kita akan bisa mengharapkan?
Kurva yang lebih datar dan kemudian menurun?
Setelah gelombang satu langsung ke gelombang kedua.
Ya, untuk Eropa kita pelajari.
Kurvanya belakangnya di beberapa negara naik lagi.
Mungkin karena sudah mulai masuk musim dingin.
Tapi kita tahu sekarang bahwa virus ini.
Tidak pilih musim sebetulnya.
Di negara dingin dan negara panas sama aja.
Di beberapa negara di Eropa itu.
Mulai naik lagi kecuali.
Swedia kalau nggak salah. Swedia atau Swiss ya, saya lupa.
Tapi ada kecenderungan naik.
Nah, untuk Indonesia gimana?
Sering sekali kita bertanya.
Kapan kita akan mencapai puncak.
Ya, ini untuk kita semuanya.
Pertanyaan itu lebih baik diganti.
Pandemi ini adalah.
Kedisiplinan kita semuanya.
Kalau kita bisa melakukan.
Itu dengan baik.
Akan bisa kita putuskan.
Hampir dapat dipastikan kalau.
Itu akan terjadi penurunan.
Pemutusan rantai penularan.
Jadi ini juga cerminan dari
Ketidakdisiplinan kita ya.
Atau protokol kesehatan ini kita ikuti sejak.
Bulan Maret atau April.
Profesor, sebenarnya jumlah ini kita bisa tekan ya?
Pada September ini.
Kalau misalnya semua.
Semua dari awal pakai masker.
Cuci tangan dan lain sebagainya.
WHO saja.
Lebih efektif daripada vaksin.
Masker lebih efektif daripada vaksin.
Sekarang sebaliknya orang.
Ada vaksin supaya tidak usah lagi pakai.
Iya, baik. Kita break sebentar.
Ya, kita break sebentar, Prof.
Tapi ini menarik mengenai vaksin.
Dari adanya vaksin.
Kita istirahat sebentar.
Jangan ke mana mana dulu.
Tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Ya, kembali bersama.
Insight with Desi Anwar kita lanjutkan.
Perbincangan dengan Kepala Lembaga.
Kita berbicara mengenai update terhadap.
COVID-19. Tadi ada yang menarik.
Profesor Amin mengatakan.
WHO saja mengatakan masker itu.
Jauh lebih ampuh, lebih bisa diandalkan.
Ketimbang vaksin saat ini.
Ada beberapa negara, kalau tidak salah 8 negara.
Berlomba-lomba ya untuk.
Vaksin, kita lihat katanya Rusia.
Putin dengan bangga ya.
Katanya telah menemukan.
Tapi bagaimana, Prof, Indonesia?
Sendiri juga kita bekerja sama dengan.
Beberapa negara, tapi kita.
Juga mengembangkan vaksin itu sendiri.
Lembaga Eijkman. Bisa dikasih
Ya, kita sebutnya vaksin merah putih.
Vaksin Merah Putih.
Yang dikembangkan berdasarkan.
Virus yang ada di Indonesia, dikembangkan.
Oleh anak-anak Indonesia untuk orang Indonesia.
Vaksin merah putih ini.
Ada dua bagian utama.
Yang satu adalah skala laboratorium.
Dan kemudian berikutnya diikuti oleh.
Nah, lembaga Eijkman ditugasi.
Menyelesaikan skala laboratorium.
Dalam waktu 12 bulan.
Sejak bulan Maret lalu.
Nah, saat ini kami
Tahun depan ya, pertengahan tahun depan.
Akan siap untuk uji klinis.
Ya, jadi ini adalah.
Paling lambat Maret tahun 2000.
Kemudian industri akan.
Melanjutkan ke uji klinik.
Nanti akan diformulasikan, kemudian.
Untuk bisa dilakukan uji klinik.
Dan ya kalau.
Berharap di akhir tahun 2000.
Sehingga di awal 2000.
Prof, jadi target.
Targetnya awal tahun dua ribu.
Karena sesuai dengan.
Pesan juga dari.
Membuat vaksin yang efektif.
Orang Indonesia.
Jadi kami betul-betul.
Loncat-loncat dan kami.
Memang bekerja dalam.
Diam, artinya tidak terlalu banyak.
Produsen di luar negeri.
Satu udah bilang kami.
Kemudian ternyata masih ada masalah.
Memilih nanti kalau sudah.
Nah, itu akan.
Kami serahkan ke rakyat Indonesia.
Lambat asal aman ya, Prof ya.
Tapi jangan-jangan karena.
Karena kendala anggaran juga ini.
Ini bagaimana sampai saat ini? Enggak sih.
Memberikan komitmen yang
Luar biasa untuk menyediakan.
Administrasi bisa dipercepat.
Nggak bisa paksa untuk tumbuh lebih cepat.
Khawatirnya malah hasilnya malah.
Beberapa proses di laboratorium ya.
Nature-nya, sesuai dengan.
Tahu juga karena.
Dengan Bio Farma kita tahu mereka sudah masuk.
Ketiga dan awal.
Tahun depan juga mungkin sudah bisa.
Diproduksi secara massal.
Kemudian ada juga.
Yang dengan negara-negara lain.
Termasuk ada AstraZeneca.
Dan juga Kalbe Farma.
Dengan yang Korea Selatan. Ini.
Lebih sedikit mengenai bibit-bibit.
Yang digunakan untuk vaksin ini.
Tadi Prof mengatakan bahwa khusus untuk
Indonesia ini bibitnya yang nanti lebih.
Aman untuk orang Indonesia. Jadi.
Kalau menurut Prof sendiri.
Kalau vaksin vaksin ini sudah beredar.
Awal tahun depan.
Nah, ini apakah
Bekerja dengan baik dan.
Sesuai dengan virus yang ada.
Kondisi yang ada di Indonesia atau bagaimana, Prof?
Saat ini dari.
Sequencing virus virus yang ada di Indonesia.
Sampai saat ini yang
Bersirkulasi di Indonesia itu masih.
Dekat dengan virus-virus yang ada.
Di Asia sampai ke.
Bahkan sampai ke Cina. Yang di Wuhan ya.
Ya, dari Wuhan tahun
Akhir itu. Nah,
Kita cermati lagi bagaimana.
Ini juga masih.
Kemiripannya masih tinggi dengan.
Daerah-daerah di Asia ini.
Berbeda dengan yang bersirkulasi di
Eropa, Afrika, atau di Amerika.
Vaksin yang dari.
Sekarang sedang akan diuji.
Ini memang ada perbedaan.
Platform ya, dengan.
Vaksin merah putih.
Karena pasti kan setiap negara.
Mengembangkan virus berdasarkan virus yang
Beredar di negara yang masing-masing.
Jadi itu sih acceptable.
Yang dikembangkan oleh Sinovac.
Itu adalah whole virus.
Setelah jumlahnya banyak.
Setelah dimurnikan itu siap jadi antigen.
Langkahnya lebih pendek.
Daripada apa yang dilakukan.
Di lembaga Eijkman.
Lembaga Eijkman kami hanya menggunakan.
Dua protein yang.
Yaitu protein S dan protein N.
China juga, sorry, dengan.
Itu platformnya berbeda.
Yang dikembangkan oleh.
Misalnya yang di Amerika.
Yang terbesar itu yang.
Moderna itu menggunakan.
Dan ada lagi.
Yang menggunakan platform.
Seperti yang digunakan di.
Sputnik kalau nggak salah.
Yang di Rusia.
Merah Putih ini.
Vaksin Indonesia sekurang-kurangnya.
50%. Ini tentu untuk jangka panjang ya.
Tidak mengantisipasi bahwa vaksinasi.
Akan selesai dalam waktu satu tahun.
Untuk jangka panjang.
Jadi lebih ke pelengkap, Prof?
Justru mainstreamnya adalah.
Vaksin merah putih.
Sambil menunggu proses vaksin merah putih.
Apabila memang sudah ada.
Vaksin vaksin dari luar negeri.
Dikeluarkan oleh Badan POM.
Baik, Prof, kita istirahat sebentar.
Tapi mungkin pertanyaan berikutnya.
Seberapa efektifkah ini?
Kita tentu masih harus lihat.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar, tamu kita kali ini.
Dan kita berbicara mengenai.
Ya, pandemi COVID-19 yang.
Masih belum berakhir dan mungkin.
Kasusnya khususnya di Indonesia.
Dan juga di berbagai belahan dunia.
Itu semakin meningkat, Prof.
Beberapa vaksin tadi sudah.
Tapi Indonesia tampaknya.
Kita lebih memilih untuk berhati hati.
Dalam memproduksi vaksin.
Merah Putih target awal.

Ketahui akhir tahun ini juga pemerintah.
Sejumlah vaksin yang sudah.
Bisa diberikan kepada.
Masyarakat di Indonesia.
Prof Amin ini mengenai.
Vaksin ini. Ini seolah-olah yang.
Kita tunggu-tunggu ini ada.
Vaksin, tapi seberapa efektif?
Dan sebagai jawaban terhadap.
Pandemi COVID-19 ini.
Apakah dengan vaksin ini kita sudah
Lebih lega atau?
Ini sesuatu yang masih harus kita wait and see.
Juga beberapa tahun ke depan.
Sambil kita memahami lebih.
Jauh lagi mengenai virus ini.
Kita masih sebetulnya.
Fase 3 uji klinisnya.
Masih menunggu sebetulnya semuanya itu.
Berapa persen dari orang yang
Itu akan terlindungi.
Yang idealnya kalau.
Proteksinya itu misalnya hanya 60%, 70%.
Kalau tidak ada yang mencapai itu tentu.
Mana yang terbaik itu yang.
Ya, bisa dipakai. Intinya adalah.
Populasi ini minimum 70%
Populasi itu akan.
Sehingga akan terbentuklah apa yang disebut sebagai.
Mereka yang kebal itu nanti akan.
Melindungi mereka yang.
Belum kebal. Dan.
Diharapkan itu memang akan memutuskan.
Rantai penularan. Tapi sekali lagi.
Menjawab pertanyaan Mbak Desi tadi.
Sampai saat ini kita belum memiliki.
Karena belum ada yang.
Belum ada satupun vaksin yang
Dan dikembangkan di dunia ini yang.
Hasilnya sudah final.
Sudah di-approve oleh WHO misalnya.
Ini melindungi sekian persen.
Orang yang divaksinasi.
Jadi kita masih masih.
Menunggu ya. Tapi menurut
Prof sendiri ini sebagai ilmuwan.
Tadi kan Prof mengatakan bahwa.
Ini mereka mengembangkan vaksinnya.
Berdasarkan platform yang berbeda.
Ya. Dan juga mungkin kalau kita
Lihat dari track recordnya kan kita.
Di sini ada Inggris juga mengembangkan.
Dan Eropa mengembangkan.
China, Korea Selatan.
Yang mana platform yang
Siapa yang mengembangkan ini mungkin.
Lebih Prof sendiri.
Lebih merasa aman kalau.
Menggunakan vaksin dari negara itu sebelum.
Vaksin merah putih ini.
Jadi lah begitu.
Karena banyak sekali.
Kan yang sini.
Sesuatu yang sebenarnya juga memiliki.
Kan dibalik ini semua.
Dijawab nih, karena kalau kita bicara misalnya.
kalau kita bicara misalnya
lima sepuluh tahun yang lalu
Itu mungkin kita masih.
Satu negara yang punya.
Lah gitu ya, atau perusahaan yang punya track record panjang.
Tapi saat ini kita lihat.
Banyak sekali perusahaan-perusahaan.
Bioteknologi yang memiliki.
Luar biasa sehingga.
Kalau kita bandingkan.
Antara satu perusahaan dengan perusahaan lain.
Walaupun yang satu.
Punya track record lebih panjang.
Ternyata belum tentu mereka bisa.
Menghasilkan lebih cepat dan.
Lebih efektif atau lebih aman.
Ya.
Cermati di beberapa pengalaman.
Perusahaan-perusahaan yang sudah lebih advance.
Yang tadinya mereka pikir.
Bisa selesai di.
Akhir tahun ini.
Bisa mulai diberikan ke.
Mundur lagi karena mereka melihat.
Itu juga ternyata menghadapi.
Beberapa perusahaan lain juga.
Yang dari Rusia juga gitu.
Sudah mengklaim akan sukses.
Tapi ternyata masih ada masalah.
Jadi kita lihat.
Level antara perusahaan-perusahaan itu.
Sudah hampir sama ya mereka.
Cukup advance dan.
Juga artinya teknologi advance itu.
Di banyak negara.
Kurang lebih hampir sama.
Tentu sebagai negara.
Nomor 4 terbesar di dunia.
Produsen vaksin di luar negeri.
Misalnya kita punya uang.
Dan kita bisa beli.
Tapi kapasitas produksi dunia.
Mbak. Misalnya kita diberi jatah.
1 juta dosis per minggu.
Misalnya untuk seluruh.
Penduduk Indonesia yang 260 juta.
Kita butuh 260 minggu.
Itu kan berarti.
Itu kalau kita bergantung pada luar negeri.
Dalam meneliti dan mengembangkan.
Vaksin sendiri supaya.
Ketergantungan pada luar negeri.
Ini bisa diminimalisasi.
Nah, kalau Prof sendiri.
Ya, ditargetkan lah istilahnya.
Itu berapa persen dan platformnya?
Tadi kan agak berbeda.
Yang dipilih ini bagaimana?
Bisa cerita sedikit.
Mengenai vaksin merah putih ini.
Betul, jadi kami menggunakan.
Artinya bahwa protein itu.
Memang merupakan subunit.
Artinya bagian dari.
Caranya membuat bukan.
Virusnya kemudian dipotong bagiannya.
Tidak demikian, tapi.
Gennya dulu, kemudian kita.
Nah, kemudian kita.
Masukkan dalam satu.
Sistem ekspresi yang.
Nantinya dia akan memproduksi terus.
Kita sudah desain.
Jadi itu akan.
Jadi tidak ada variasi.
Hari ini dengan bulan depan.
Sama, jadi kualitasnya akan
Sama dan juga.
Tidak memberikan protein-protein yang tidak diperlukan.
Prof, kita break sebentar.
Tapi masih ada satu.
Segmen lagi, jadi jangan ke mana-mana.
Dulu, tetaplah bersama Insight.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya juga masih ditemani oleh.
Prof sudah banyak ya.
Bercerita mengenai perkembangan.
Dari vaksin merah putih di.
Indonesia. Kita harapkan.
On Target, tapi sebelumnya nanti akan ada.
Mungkin kita hasil kerjasama dengan.
Tadi Prof sempat menyebutkan.
Beberapa negara, khususnya di Skandinavia.
Seperti Swedia misalnya, mereka.
Tidak melakukan lockdown.
Tapi yang mereka lakukan.
Diharapkan terjadinya herd immunity.
Tapi kan pernah ada kasus.
Orang yang kena.
Corona, virus corona, dan kemudian.
Kena lagi. Nah, ini.
Bagaimana? Apakah ada kemajuan?
Dalam pemahaman kita mengenai.
Kena lagi setelah.
Untuk pertama kalinya sehingga tidak ada.
Kekebalan yang diharapkan?
Terjadi pada tubuh Prof?
Saya mesti klarifikasi dulu.
Pemahaman herd immunity.
Jadi herd immunity itu adalah.
Di mana sebagian besar ya, di atas 70%.
Itu memiliki kekebalan.
Dengan tiga hal.
Meningkatkan kekebalan yang
Non spesifik, artinya kita.
Meningkatkan kesehatan, kita pakai.
Obat atau apa pun ya, suplemen.
Itu secara umum.
Yang kedua adalah.
Dengan cara tadi yang di.
Yang diterapkan.
Di Swedia misalnya dibiarkan.
Aja orang terpapar.
Nanti yang akan terjadi.
Seleksi ya yang kuat.
Ya, selamat ya.
Tapi itu bukan pendekatan.
Yang ethical. Artinya.
Kita tidak disarankan.
Untuk membiarkan orang untuk.
Yang tidak terkendali. Nah, yang
Ketiga adalah dengan cara vaksinasi.
Sebanyak mungkin dari populasi itu memiliki.
Kekebalan. Nah, terkait
Pertanyaan apakah orang terus akan.
Selamanya atau seumur hidup.
Bahkan setelah sakit sekalipun.
Memang betul dalam beberapa.
Ada saja orang yang.
Setelah sembuh pun tidak.
Artinya kekebalan yang muncul.
Atau tidak terlalu tinggi.
Karena pada umumnya kan.
Kalau kita sakit, setelah sembuh.
Kita akan punya.
Antibodi terhadap penyebab infeksi.
Tapi sekali lagi.
Ada beberapa orang dengan latar belakang.
Sehingga ketika dia.
Sudah sembuh, berapa hari kemudian.
Ya, infeksi kembali oleh.
Baik oleh strain-nya sama.
Maupun oleh strain yang
Dimungkinkan. Nah, itu.
Terkait juga dengan.
Menggunakan apa yang disebut sebagai.
Menggunakan orang-orang yang
Sudah sembuh dari.
COVID-19 ini kita harapkan.
Ada antibodinya, kemudian kita bisa.
Berikan kepada mereka yang masih sakit.
Kita harus pastikan apakah.
Memiliki antibodi yang cukup.
Orang lain yang masih sakit.
Jadi Prof, masih ada
Kemungkinan bahwa vaksin ini tidak.
Berlaku secara universal ya.
Tidak berlaku untuk semua orang.
Alasannya kenapa kok.
Dilakukan di misalnya Sinovac.
Dilakukan di China.
Tapi fase 3 harus dilakukan di
Beberapa negara dengan.
Latar belakang etnis.
Latar belakang genetik.
Lingkungan yang berbeda dan juga.
Pola hidup yang berbeda.
Karena itu semua akan memengaruhi.
Nanti akan dilihat karena hasilnya.
Belum tentu sama antara.
Uji yang dilakukan di Indonesia dengan uji yang.
Dilakukan di Brazil atau Bangladesh.
Akan dipelajari dengan cermat.
Uji klinis ini sangat sangat penting ya.
Prof, ini setelah 6 bulan ini.
Dari aspek perilaku.
Masyarakat sendiri ya terhadap.
Pemahaman masyarakat terhadap.
Apakah itu COVID itu sendiri.
Dan bahayanya dan juga kebijakan.
Yang dikeluarkan oleh baik.
Pemerintah pusat maupun daerah. Mungkin.
Prof bisa memberikan sedikit.
Sudah banyak yang kita ketahui, tapi kita
Tidak tahu atau tidak ingin tahu.
Atau apa sebenarnya?
Yang mesti kita perbaiki.
Lah di Indonesia cara kita menangani.
Dan memahami maupun.
Betul ya, jadi.
Keberhasilan kita mengendalikan.
Perilaku kita semuanya.
Kepatuhan kita menjalankan.
3M dan sebagainya.
Ya semua.
Semua upaya karena.
Ya kita sepakat pasti.
Pencegahan itu jauh lebih besar daripada.
Sekarang ini paradigmanya agak.
Sedikit diubah yang dulunya kita.
Tersebut para petugas.
Kesehatan itu adalah frontliner.
Orang yang di garda depan.
Tapi sebenarnya dari aspek.
Pencegahan kita semuanya.
Ada di masyarakat ini yang sebelumnya di depan.
Yang kalau kita.
Semuanya bisa menerapkan.
Dengan baik, maka.
Tidak banyak orang yang
Harus berhadapan dengan petugas kesehatan.
Ya, itu jauh lebih baik.
Yang sakit jadi banyak sekali kan.
Dan juga petugasnya juga terbatas.
Jadi kita semuanya.
Di masyarakat ini justru yang menjadi
Di depan yang bisa melakukan.
Kalau kita bisa selesaikan di
Akan rantai penularan akan kita.
Bisa potong jumlah kasus.
Pasti insya Allah akan menurun.
Nah, ini yang.
Menjadi kunci. Jadi sekali lagi 80%
Ini ada di kita semuanya.
Tidak hanya masyarakat bawah loh, Mbak.
Masyarakat yang menengah ke atas juga.
Termasuk. Ya, bahkan.
Kita justru lihat penularan.
Itu di perkantoran dan juga di
Ini instansi pemerintah ya Pak.
Ya, sekarang ini kita lihat.
Menengah ke atas ini yang menjadi.
Tertular dan juga mungkin.
Menjadi sumber penularan.
Iya, baik. Prof, terima kasih.
Banyak dan ini.
Sangat penting ya informasi yang diberikan.
Oleh Prof dan kita juga.
Merah Putih ini semoga sukses.
Dan kalau bisa lebih cepat lagi.
Justru lebih baik ya.
Karena ini yang ditunggu-tunggu.
Tapi sementara kita menunggu.
Masker mungkin jauh lebih.
Penularan virus. Prof, sekali lagi.
Terima kasih banyak.
Salam sehat terus.
Anwar kali ini. Anda juga.
Tentu dapat menyaksikan tayangan ini di.
cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
Anwar. Jangan lupa ya.
Pakai masker Anda tentu saja.
Jaga jarak, sering cuci tangan.
Dan stay safe. Sampai jumpa.